Bisa ketemu Nino di sini.
Mau bikin masalah lagi.
Harusnya gue yang ngomong seperti itu.
Selalu cari.
Tapi abis makan cake kita langsung ke sana ya.
Langsung ke sana, nggak pakai lama sekarang.
Gue ulang tahun, pokoknya gue mau senang, gue mau happy.
Dan lo nemenin gue kita makan dulu ini.
Ya, terima kasih.
Kamu pesan apa dulu? Minum dulu?
Terserah kamu.
Kita pesan dua strawberry red ya.
Tunggu pesanannya ya, Pak.
kita c cart ada siapa
Kalau di hari yang
Kalian mau bahas apa?
Ya mungkin Mbak Andin mau ngebahas soal.
Yang dari Roy?
Aku nggak tahu deh, sayang.
Kan waktu itu juga aku nggak datang.
Terus ini maksudnya gimana sih?
Kita datang ke sini cuma buat bahas itu.
Tetep mau ngebahas Mbak Andin lagi.
Ya terus apa?
Aku tuh awalnya seneng banget loh.
Diajak dinner berdua di luar kayak gini.
Tapi ternyata tetap aja Mbak Andin lagi.
Mbak Andin lagi terus yang dibahas.
Yaudah kalau gitu kita pesan makan aja dulu.
menu makanannya boleh
Makanannya boleh.
Kamu mau pesan apa aku yang pesan aja?
Terserah kamu lah.
Kalau gitu saya pesan.
Udah itu aja.
Ditunggu pesanannya, Pak. Ya, makasih.
Apa Elsa tadi bicara jujur ya?
Kok Nino jadi nanyain gue soal pembunuhan Roy waktu itu sih?
Ini kan gue ada piring gue sendiri.
Serius? Coba ya.
Ada manis-manisnya gitu pokoknya kayak kamu.
Aku ke toilet sebentar ya.
Bisa ketemu Nino di sini.
Mau bikin masalah lagi.
Harusnya gue yang ngomong seperti itu.
Selalu cari masalah.
Gue tuh bener-bener heran sama kalian berdua.
Terlalu kepo sama Al dan Andin.
Oh, gua tahu. Atau mungkin seorang Nino mencintai perempuan yang sudah punya suami.
Kok jadi anda yang kepo?
Dia suami saya.
Kalian berdua harus dapat penghargaan.
Menjadi suami istri terkepo tahun 2020.
Punya budget nggak?
Anda siapanya Aldebaran?
Ingat, Anda sekap saya apa disuruh Aldebaran?
Saya mau lapor polisi loh.
Lu pikir gua takut?
Gue gak takut.
Dan Al udah gue anggap seperti kakak gue sendiri, abang gue.
Lu macem-macem sama Al, gua habisin lu.
Jadi sahabatnya Roy.
Gak heran sama-sama brengsek orangnya.
Biar gue.
Hah? Nino.
Cukup.
Eh, Win, serem banget ya di luar.
Pakai ada yang berantem segala.
Iya, cowok yang tinggi banget itu kayaknya marah banget sama cowok yang satu lagi.
Urusan kita belum selesai.
oke sampai lagi ya
nak dapur yah

Mana sih?
3 jam lebih lagi.
Emang keterlaluan sih Angga.
Apa dia beneran mau kurung gue sama Andin di sini sampai pagi?
Kok HP-nya Angga gak aktif sih?
Bener-bener sih Angga.